Malam Halloween tidak selalu identik dengan pesta kostum.
Di Surabaya, malam Halloween juga dirayakan dengan aneka dekorasi kue seram.
Meski berbentuk seram, kue yang satu ini ternyata cukup enak dimakan.
Penasaran bagaimana sensasi rasa kue Halloween yang satu ini?
Perayaan Halloween selalu identik dengan suasana seram.
Tak hanya pada pesta kostum, nuansa seram juga bisa diaplikasikan pada beragam bentuk kue.
Iya, mulai dari potongan jari, otak manusia, ceceran darah,
Serta sejumlah karakter hantu seperti Casper dan Labu.
Cara pembuatannya cukup mudah.
Pertama, masukkan tepung, telur, dan mentega.
Menjadi satu dan aduk hingga merata.
Lalu masukkan adonan ke dalam oven, panaskan hingga matang.
Setelah matang, adonan bisa dibuat sesuai bentuk yang diinginkan.
Agar kue bisa diwarnai sesuai karakter yang diinginkan.
Beri lapisan gula di luarnya.
Semua kue ini memang dibuat untuk merayakan perayaan.
Meski terlihat seram, ternyata kue-kue ini rasanya cukup lezat di lidah.
Bagi Anda yang penasaran, silahkan datang mencoba dan menikmatinya.
Cukup dengan Rp15.000 per buahnya.
Anda bisa merasakan sensasi memakan kue yang menyeramkan tersebut.